Saudara, pengungkapan kasus pembunuhan seorang istri oleh suaminya sendiri.
Menggegerkan publik sejak awal pekan ini.
Bagaimana tidak, selain tewas di tangan suaminya,
Korban bahkan dikuburkan di dalam rumah selama bertahun-tahun lamanya.
Peristiwa yang terjadi di Makassar tersebut sontak jadi sorotan.
Jumiati ditemukan terkubur di rumahnya sendiri.
Di Jalan Kandea 2, Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Sebelumnya, suami korban selalu menyebut Jumiati pergi dari rumah.
Dari keterangan awal yang diterima polisi,
Korban telah dibunuh sejak 2018 usai berulang kali dianiaya suaminya.
Polisi kemudian membongkar lokasi tempat Jumiati dikubur.
Dan menemukan beberapa bagian dari jasad Jumiati untuk diperiksa lebih lanjut.
Kesedihan mendalam pun dirasakan.
Anak korban yang kehilangan sang ibunda dengan cara mengenaskan.
Jumiati meninggalkan dua anak perempuan.
Dari keterangan salah satu anak korban lah tabir kematian Jumiati tersingkap.
Bagus kapang jangan dibawa masuk. Jangan.
Awalnya, anak korban melapor ke polisi karena mengalami penganiayaan dari ayahnya.
Namun setelah polisi melakukan pendalaman,
Anak korban juga mengatakan bahwa ibunya juga jadi korban penganiayaan.
Bahkan hingga meninggal dunia.
Dan kemudian jasadnya dikubur di dalam rumah.
Mendapat informasi tersebut, polisi segera mengecek lokasi yang dimaksud anak korban.
Di rumah inilah, saudara, polisi menemukan korban dikubur.
Setelah mengalami penganiayaan secara berulang-ulang hingga tewas.
Polisi telah memeriksa 9 saksi dan satu tersangka.
Untuk mengungkap secara jelas kasus tersebut.
Menurut polisi, pelaku menggunakan balok untuk menganiaya korban.
Selama 3 hari berturut-turut hingga akhirnya meninggal dunia.
Polisi pun akan memeriksa kondisi kejiwaan pelaku.
Pokoknya setelah kita dalami.
Istrinya itu katanya lari dengan lelaki lain.
Ternyata dari keterangan si anak mengatakan bahwa ibunya juga itu bukan lari.
Tetapi dianiaya sampai mati.
Sudah kelihatan ada tulang belulang.
Tinggal nanti kita melihat, menguji apakah itu betul tulang manusia.
Nah, kemudian kita akan lakukan coba uji DNA karena kan keluarganya masih ada. Ya.
Kemudian kita juga akan melihat tentu.
Dan pemirsa, dari pemeriksaan lebih lanjut terungkap fakta baru.
Bahwa korban ternyata menghilang sejak tahun 2017.
Padahal awalnya korban disebut tewas dan dikuburkan di rumahnya sejak tahun 2000.
Ini berarti jasad korban telah disembunyikan pelaku di rumahnya selama hampir 7 tahun.
Informasi ini selaras dengan keterangan kakak korban yang mengaku terakhir bertemu di tahun 2017.
Polisi juga menyampaikan bahwa motif pembunuhan yakni gara-gara suami cemburu dengan sang istri.
Datang itu di saat dia acara keluarga, kita datang, kita ada semua.
Setelah itu dia pulang kembali di rumahnya.
Setelah itu satu bulan kemudian datang suaminya sama anaknya mencari si korban, adik saya.
Setelah katanya sudah 3 hari tidak ada di rumahnya.
Terus dia datang di rumah mencari, tapi kita tidak tahu keadaan di rumahnya di sana bagaimana.
Dan pemirsa, tersangka kasus pembunuhan terhadap istrinya yang dikubur di dalam rumah.
Kini juga dihadapkan pada hukuman berat.
Lantaran melakukan kekerasan kepada anak kandungnya sendiri.
Dari hasil visum, korban yang masih berusia 17 tahun.
Mengalami luka memar pada bagian wajah.